Ya, Jakarta kembali mencetak rekor tertinggi penambahan kasus harian COVID-19.
Dengan rata-rata 5.000 kasus per hari.
Per hari ini saja zona merah COVID-19 di ibu kota kembali bertambah.
Menjadi 10 titik yang tersebar di empat wilayah.
Berdasarkan data dari laman corona.jakarta.go.id,
Ada 10 titik zona merah tersebar di 4 wilayah.
Ada Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, Jakarta Barat, serta Jakarta Timur.
Kita langsung masuk ke Jakarta Pusat yang saat ini terdapat zona merah.
Di Kelurahan Rawasari RT 13 RW 09.
Jumlah kasus aktif ada 17 di sana dengan jumlah rumah dengan kasus aktif.
Ada 12 kasus di Kelurahan Rawasari.
Kita akan bergeser ke Jakarta berikutnya.
Untuk melihat jumlah kasus yang berada di Jakarta Timur.
Tepatnya di Kelurahan Cililitan di RT 002 RW 001.
Jumlah kasus aktif ada 11.
Jumlah rumah dengan kasus aktif ada 6.
Yang paling banyak ini berada di Kelurahan Kelapa II Wetan, RT 003 RW 0.
Dengan jumlah kasus aktif sebanyak 21 kasus.
Dan jumlah rumah dengan kasus aktif ada sebanyak 7.
Dan juga ada Kelurahan Kelapa II Wetan RT 005 RW.
Kita akan bergeser ke Jakarta berikutnya.
Ada Jakarta Timur yang paling banyak ini berada di
Kelurahan Cengkareng Barat RT 006 RW.
Dengan jumlah kasus aktif
Jumlah rumah dengan kasus aktif ada 7 kasus di sana.
Kita bergeser ke berikutnya.
Di Jakarta Selatan ini paling banyak kasus yang terdapat dari empat wilayah ini.
Tepatnya berada di Kelurahan Jagakarsa.
Ada 63 kasus di sana.
Tepatnya di RT 003 RW 0.
Bagi Anda yang berada di sini tentunya tetap waspada.
Bertahan dulu di rumah.
Menjaga mobilitas Anda.
Untuk jangan berpergian dulu.
Karena memang kasus aktif ini cukup banyak di Kelurahan Jagakarsa yang berada di Jakarta Selatan.
Selain itu ada dua kelurahan yang juga terdapat kasus aktif.
Di Gandaria Selatan.
Kemudian di Petogogan.
Kita akan bergeser ke Jakarta berikutnya.
Tadi saya sudah sebutkan.
Jakarta Pusat.
Kemudian Jakarta Barat.
Kemudian Jakarta Selatan.
Tentunya Gubernur DKI Jakarta menyatakan bahwa ini ujian.
Tengah melanda Indonesia.
Tepatnya paling banyak ini kasusnya berada di Jakarta.
Kasus per hari.
Terhitung pada tanggal 21 Juni kemarin ada 5.014 kasus.
Kemudian 20 Juni

Tentunya ini 5.000 kasus masih tinggi.
Anda diminta untuk bertanggung jawab terhadap kesehatan masing-masing.
Dan tetap patuhi prokes yang berlaku.
Menjaga pandemi ini segera akan berakhir di Indonesia.